Boleh beda capres, boleh beda pandangan, tapi silaturahim jalan terus.
Boleh beda capres, boleh beda pandangan, tapi silaturahim jalan terus jadi bagus.
Tapi dari PAN sendiri kalau Nasdem bergabung ke koalisi gimana?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.